Retno menjual sabun seharga Rp45.000 per kemasan.
Hampir 10 poin per game udah 2 game ini ya.
Gue malah gak nyangka Cleveland sih.
Kita mulai dengan gastronomi berkelanjutan dulu.
Cuman kan sekarang dia masuk ke Brooklyn yang notabene.
Itu menunjukkan bahwa dia itu lebih wise atau lebih educated.
Satu juta sampai 1,5 juta setiap hari.
Kemudian di hutan sekunder, bekas kebun lada.
Secara strategi Mas Gibran memang fokus menyerang Pak Mahfud setelah kemarin debat cawapres pertama bisa menumbangkan Cak Imin gitu kan dengan pertanyaan SGIE.
Pemain yang paling bernilai.
Ya itu mereka masih come up sih.
Kayaknya gak ada yang bisa nahan mereka berdua kan.
Itu bukan quotes anjing, itu pendapat.
Terus dia bikin akal-akalan bengkel tuh gimana caranya dia kelihatan gendut.
Menurut gue dengan adanya Ball Brothers kan tiga-tiganya sekarang di NBA ini. Revenue itu akan meningkat.
Karena setelah bonds nanti ke 6,3%, saya lihat ini akan mulai akan ada rebalancing nanti ke equity juga.
Gua rasa itu kalau Steven Adams.
Buset, ini tempatnya sih bener-bener anjing keren banget sih.
Tujuannya agar masyarakat menyambut dan mengisi bulan Ramadan dengan sukacita.
Kayaknya kalau gua mah kalau gua ngasihnya paling.
Sebagai pusat pemasaran kerajinan gerabah, perajin gerabah justru nyaris punah.
Tapi kalau si Howard menurut lu gimana?